Kalau aku pakai gelang, Ricky. Kalau Riko ada tai lalatnya di sini.
Sebagai kembar identik, sekilas memang sulit untuk membedakan antara Adit Riko Pradana dan Adit Riki Pradana.
Dua atlet muda andalan Indonesia di lintasan 100 meter.
Perkenalan keduanya di dunia atletik dimulai saat pemuda berusia 18 tahun ini masih duduk di kelas 6 SD.

Bentar langsung juara dan udah menikmati di atletiknya hasilnya. Tak hanya fisik yang serupa, keduanya juga memiliki prestasi yang nyaris sama di dunia atletik.
Di ASEAN School Games 2019, Rico dan Ricky yang diturunkan di nomor estafet 4x100 meter putra.
Sukses membawa tim Indonesia meraih emas.
Di nomor 100 meter putra, Rico dan Ricky juga menguasai podium.
Rico menjadi yang tercepat dengan catatan waktu 10,73 detik.
Sementara Ricky meraih perunggu dengan catatan waktu 10,92 detik.
Catatan waktu yang masih di bawah Rekornas Remaja 10,18 detik yang dibuat oleh Lalu Muhammad Zohri.
Sekarang ini dapat 3 emas, alhamdulillah 3 emas.
Kalau aku satu emas sama satu perunggu.
Bangga udah juara naik podium berdua kan, udah lama nggak naik.
Kurang puas, waktunya belum mencari waktu pribadi.
Dengan sederet prestasi yang diraih, tidak tertutup kemungkinan bagi Ricky untuk menyusul Rico yang telah terlebih dahulu bisa menembus masuk ke skuad pelatnas.
Keduanya pun sepakat mengidolakan salah satu seniornya di Pelatnas Atletik Indonesia.
Ya, larinya kencang juga sama pribadinya baik.
Ya, sekarang Kak Zori sih.
Ya, dia kepribadiannya bagus, rajin sholat, rajin beribadah.
Ibadah, latihan disiplin.
Di usianya yang masih belia, perjalanan yang akan dilalui Rico dan Ricky di dunia atletik memang masih sangat panjang.
Hanya dengan kedisiplinan serta kerja keras, keduanya akan dapat mewujudkan mimpi meraih prestasi di level dunia.
Erlangga Wisnuaji, Soni Sulistiono, Semarang.